Selanjutnya, Saudara, diduga akibat korsleting, dua rumah terbakar di Kecamatan Bingin Kuning, Kabupaten Lebong, Bengkulu.
Warga desa Talang Leak 1 bersama aparat kepolisian dan TNI setempat ramai-ramai berupaya untuk memadamkan api.
Namun karena keterbatasan alat, api dengan cepat membesar dan menghanguskan bangunan yang salah satunya baru saja ditinggal pemiliknya bekerja.
Di tengah proses pemadaman, saudara, mobil petugas damkar yang tiba setelah kobaran api padam terlihat dilempari warga dengan ember dan air karena dinilai lamban.
Insiden ini kemudian bisa diredam anggota kepolisian dan petugas damkar yang kemudian melanjutkan mendinginkan lokasi kebakaran.